Bener nggak ada yang sakit.
Don, selamat ya.
Akhirnya Nonila melahirkan dengan selamat.
Tadi saya udah takut banget, Non.
Selamat malam, Bu.
Ini bayinya perempuan.
Cantik loh seperti ibu.
Cantik banget, Non.
Isi dulu.
Kasih, Sus.
Hayya.
Allah.
Allahu Akbar. La.
Kamu kenapa sih, La?
Sampai sekarang kalau disentuh sama dia rasanya masih sangat asing.
Rasanya benar-benar seperti orang lain.
Tapi aku harus kayak gimana dong?
Sat, aku lapar deh.
Terus katanya deket-deket sini tuh ada restoran Manado, enak banget.
Coba aku tanya dulu ya. Sebentar ya.
Ini dia mau nyolong motor saya, Mbak.
Bukan, Non, bukan.
Lu jangan bohong lo.
Udah, udah.
Ya. Bukan, Non, bukan.
Tadi motornya jatuh, terus saya baru mau betulin.
Ini tadi bener non.
Udah, diam, diam, diam, diam, diam semuanya.
Bapak tenang ya.
Saya kenal dia, dia orangnya baik.
Saya kenal dia udah lama banget.
Gini deh, Pak, udah.
Saya yang jamin, saya yang jamin.
Kalau motor Bapak ada kenapa-napa,
Ada rusak setitik aja.
Saya ganti deh pokoknya ya.
Dia nggak mungkin nyolong, bener.
Ah, udah, nggak usah, nggak usah.
nggak usah berdekat
Macem aja alasan.
Saya kuat kok.
Bener nggak ada yang sakit.
nanti gue bawa roti
nanti gue bawa roti
Lo ngapain datang ke sini?
Ini tempatnya jorok, bau, Non.
Ke sini bawain roti.
Ayo dimakan rotinya.
Dre, aku bawa berita bagus.
Alhamdulillah aku dapat kerjaan.
Sekarang pelan-pelan keluarga kita dapat rezeki.
Kamu dapat kerjaan, Wi.
Jadi loper koran, Mah.
Kamu nggak salah, Wi.
Emang apa salahnya dengan jadi loper koran?
Pekerjaan loper koran itu berat banget loh.
Dan gajinya juga nggak terlalu banyak.
Bukannya aku nggak boleh kamu kerja.
Cuman kamu kan perempuan.
Aku rasa kamu bisa dapetin yang lebih baik daripada itu.
Dan kalau untuk mencukupi kebutuhan keluarga kita.
Aku masih bisa.
Nutupin semuanya.
Jadi nggak usah jadi loper koran lah.
Dewi, jadi loper koran kan kerjaan bawahan.
Ya, bukannya Mama mau beda-bedain ya.
Tapi itu juga bukan kerjaan yang ringan kan?
Kamu perempuan loh, harus ingat itu.
Dan pekerjaan itu berat banget loh.
Kamu kan harus bawa banyak barang, banyak, banyak koran.
Maksud aku terus.
Kamu kan perempuan, nanti kecapean lagi.
Ya Andre, kan yang penting kerjaan itu halal.
Lagi pula kalau aku bisa bantu keluarga, kan aku senang.
Aku boleh kerja ya?
Dre, boleh ya?
Lihat, ibu bawain apa?
Ibu bawain mainan.
Ada boneka buat Lara.
lebih lebih lagi in
Boneka lagi.
Semuanya buat Lara.
Mama mau pergi, Ma?
Iya, Mama tuh mau pergi bentar.
Mau keluar kota.
Soalnya teman mama itu ada yang sakit.
Kalau gitu Sita ikut aja ya, Mah.
Kok ikut terus?
Gak mau, Mama.
Kalau bolos kapan pinternya coba?
Ya udah jangan sedih-sedih dong sayang.
Mama bawain oleh-oleh yang banyak.
Oke, sekarang sebutin Sita mau apa?
Coklat sama boneka yang banyak ya, Ma.
Permen, es krim, sama coklat.
Si Mbak aja deh yang suruh beli ya.
Dibeliin yang banyak.
Ya, ntar ya.
Bener ya, Ma?